Setelah bertahun-tahun vakum, grup jazz legendaris Krakatau kembali tampil dengan menggelar konser reuni di Surabaya.
Dalam konser ini, ribuan orang memadati pertunjukan sekaligus bernostalgia dengan lagu-lagu kenangan di tahun 80-an.
Dua ribuan orang memadati Convention Center, lokasi Krakatau Reunion Concert di Surabaya.
Mereka menikmati lagi lagu-lagu kenangan Krakatau yang dulu pernah populer di tahun 80-an dan 90-an.
Seperti Kau Datang, kemudian Imaji, dan Kembali Satu.
Band fusion jazz yang dulu sempat dijuluki Raja Panggung ini tampil komplit dengan 6 personil saat band ini pertama kali terbentuk.
Ada Tri Utami, Prabudi Dharma, kemudian Indra Lesmana, Gilang Ramadan, dan juga Dwiki Dharmawan serta Budi Darmawan.
Konser di Surabaya ini juga sebagai rilis album Krakatau terbaru, Chapter One.
Sehingga tidak heran konser ini cukup dipadati penggemarnya, apalagi mengingat album terakhir Krakatau muncul pada tahun 1999 atau 18 tahun yang lalu.
Saya bersama 2000-an orang yang ada di sini malam ini merasa sangat gembira bisa menyaksikan pertunjukan hebat dari enam maestro fashion jazz yang ada di sana.
Mereka menampilkan pertunjukan yang tidak hanya sekedar mengumbar lagu-lagu kenangan.
Tapi juga menambahkan nuansa-nuansa modern dalamnya.
Saya tentu sangat merasa istimewa bisa menjadi bagian dari konser reuni mereka. Kau datang.
Mayoritas penonton konser reuni ini adalah para lelaki dan perempuan paruh baya yang dulu merupakan penggemar Krakatau.
Lagu Kau Datang menjadi lagu yang paling membawa kenangan.
Kau datang demi kebahagiaanku yang ku cari. Oh, kau datang. Iya, itu tadi kau datang.
Meskipun lekat dengan identitas musik jazz, tetapi penampilan Krakatau dalam konser reuninya cukup berubah.
Tetap dalam balutan fusion jazz yang dinamis, mereka juga memasukkan unsur Latin, juga pop dan etnik.
Ini membuat penampilan Krakatau terasa lebih ringan dan bisa diterima oleh beragam penikmat musik.